Menempati ruangan milik Rumah Sakit Saiful Anwar Kota Malang.
Setiap Senin hingga Sabtu.
Anggota komunitas ini menyediakan perlengkapan bermain.
Bagi pasien anak penderita kanker.
Mereka bebas bermain sambil menjalani perawatan.
Anak-anak ini pun riang seperti sedang tidak mengalami masalah kesehatan.
Komunitas Sahabat Anak Kanker ini didirikan sejak tahun 2015.
Komunitas ini bertujuan untuk berbagi kebahagiaan dan mendukung.
Tak hanya kepada pasien anak penderita kanker.
Namun juga kepada orang tuanya.
Belajar dari pengalaman merawat anak penderita kanker.
Penggagas komunitas ini ingin menularkan keceriaan.
Saat menunggu sang buah hati yang sedang sakit.
Menurutnya, semua peristiwa yang dialami saat ini.
Merupakan bukti kesayangan Tuhan kepada makhluknya.
Kami berdua pernah mengalami hal yang sama.
Pernah berjuang melawan musuh yang sama.
Kami di sini hampir 1 tahun, kami tahu betapa susahnya.
Ketika menghadapi bulan Ramadan dengan menunggu anak kita di sini.
Dari pengalaman itu, akhirnya kami yang bisa kami lakukan.
Ya hanya hal ini, berbagi sahur, berbagi buka.
Memenuhi semua yang dulu kita butuhkan ketika kita menjadi orang tua pasien.
Di bulan Ramadan ini, komunitas Sahabat Kanker Anak.
Membagikan menu berbuka dan sahur gratis.
Kepada pasien dan keluarga yang menunggu.
Tak hanya itu, komunitas juga menggelar buka bersama.
Untuk mewujudkan rasa saling kebersamaan.
Tak hanya berbuka, komunitas ini juga membagikan bahan pangan.
Kepada orang tua pasien anak penderita kanker.
Di tahun ini, komunitas menyediakan 100 paket bahan pangan yang akan dibagikan.
Hal ini dilakukan agar orang tua pasien juga merasakan keceriaan Ramadan dan Lebaran.
Dengan harapan bagi sembako ini, meskipun mereka berada di rumah sakit.
Lagi mereka juga tetap bisa kesan hari rayanya, kesan Ramadannya juga ada.
Sehingga apa ya, di sini kan rata-rata senang gitu loh, meskipun dia ada di rumah sakit.
Komunitas ini telah menjadi rumah baru bagi pasien dan keluarganya.
Mereka seperti mendapatkan keluarga baru untuk mensupport mereka saat menghadapi masa-masa sulit.
Punya teman yang baru kenal setelah di sini.
Banyak sekali, kayak seperti saudara.
Gitu.

Juang.
Saat ini komunitas ini memiliki puluhan relawan.
Mereka terdiri dari berbagai macam latar belakang seperti mahasiswa, dokter, perawat, hingga karyawan.
Mereka bergantian secara rutin mendampingi pasien dan keluarga pasien anak penderita kanker.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.